Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
Atas nama pemerintah menerima.
Laporan hasil investigasi Komisi Nasional.
Hak asasi manusia, Komnas HAM atas.
Barang bukti sepak bola.
Di Kalimantan Utara.
Saya sudah berdiskusi.
Sí.
Aku
Aku
Aku
Aku
Ya.
Aku
Atas nama pemerintah menerima laporan hasil investigasi Komisi Nasional Hak Asasi Manusia, Komnas HAM.
Atas tragedi sepak bola di Kanjuruhan, Malang.
Saya sudah berdiskusi, sudah paham apa semua isinya dan fakta-fakta yang menjadi pendukungnya.
Tetapi saya tentu hanya akan menampung ini untuk disampaikan ke pemerintah dalam rangka mengambil langkah-langkah lanjutan.
Sejauh yang diperlukan, baik langkah jangka pendek maupun jangka panjang.
Jangka pendek itu mungkin penegakan hukum dan tindakan administratif.
Jangka menengahnya penyataan organisasi.
Jangka panjangnya perlengkapan infrastruktur yang halus maupun yang keras.